Komisi Pemilihan Umum memastikan petugas KPPS.
Tetap akan memungut suara pasien COVID-19.
Untuk menjamin hak pilih bagi setiap warga.
Mekanisme pemungutan sendiri telah dirumuskan.
Dalam peraturan KPU tentang pelaksanaan pilkada serentak lanjutan.
Dalam kondisi bencana non-alam COVID-19.
Komisioner KPU Dewa Rakasandi menjelaskan,
Akan menjamin keselamatan petugas KPPS.
Dengan mendistribusikan alat pelindung diri.
Dan mensosialisasikan protokol kesehatan.
Selama melayani pemilih tersebut.
KPPS ya didampingi oleh pengawas dan saksi.
Setidaknya dua orang petugas KPPS.
Didampingi oleh pengawas dan saksi itu.
Mendatangi ya, mendatangi rumah sakit dimaksud.
Maupun tempat isolasi di masjid tentu.
dengan alat pelindung diri yang lengkap ya.
Dengan APD yang lengkap.
Namun kecemasan tetap melanda petugas KPPS.
Yang akan ditugaskan.
Memungut suara pasien COVID-19.
Seperti yang dirasakan Sila Christine.
Ia ditugaskan untuk memungut suara pasien COVID-19.
Di salah satu rumah sakit wilayah Depok.
Pada 9 Desember nanti.
Sejujurnya agak deg-degan juga sih saya, soalnya.
Baru pertama kali akan bertemu pasien yang
Istilahnya COVID atau tidak COVID.
Kan kita nggak tahu juga ya.
Dan saya juga mengingatkan para anggota saya.
Untuk tetap makan makanan yang bergizi.
Ya seperti itu sih.
Dan ya saya tetap meyakinkan mereka.
Untuk yang penting mereka semangat gitu.
Kita udah dijamin sama pihak KPU loh gitu.
Di beberapa wilayah,
PPS menyiapkan prosedur khusus pasien COVID.
Misal di PPS Kelurahan Depok,
Memutuskan pemungutan suara.
Tak diambil langsung dari pasien.
Panitia akan memungut suara.
Menggunakan formulir C pendamping.
Atau tak langsung dari pasien.
Mereka harus ada pendamping.
Jadi yang memilih itu bukan mereka.
Karena kita mengisi namanya C pendamping.
Jadi C pendamping itulah.
Seperti contohnya suster.
Ataupun keluarga dekat.
Jadi mereka yang memilihkan untuk
Untuk si pasien.
Jadi tidak ada kontak di situ.
Dan itu di luar.
Distribusi alat pelindung diri.
Bagi petugas KPPS.
Akan didistribusikan pada Hamin.
Dwi Prasetyo, Depok, Jawa Barat.